Ah, tapi bau, men.
Eh, nggak apa-apa deh.
Sembarangan aja lo.
Pelit mesti dikerjain.
Baru acting kayak gini aja udah dapet duit.
Berarti ntar sore gue bisa latihan sama Dina.
Penyamaran ini gue simpen dulu ah.
hi tangan gue bisa kena ancur
Mampus lu, gue bilangin lu sama Laura lu.
Oh, Romeo, my love, eh, my love, apa sih? Oh, cintaku, aku sangat mencintaimu.
Mata lu soek. La ilaha illallah. Makan sama jengkol sama oncom aja belagu banget lu.
Kenal-kenal Romi, Yolio, Juliet, apaan itu? Kagak ngerti pisan. Zamannya gue cuman Romi dan Juli. Begitu, kurap.
Dibilangin sama orang tua ngelawan mulu.
Itu si Lucky nih ya, dia sekarang lagi selingkuh.
Lu cepet ke sini deh.
Oh, are you serious? Ih, jangan bohong, beneran.
Yaudah, yaudah, di mana, di mana, di mana? Alamatnya di mana?
Ini gue lagi di Jalan Haji Naim, nomor 40.
Oke, aku bentar lagi ke sana ya. Bye.
Hei, buset deh. Mau mantau ke mana lu? Gua lagi nyuci. Bantuin, cepetan.

Ada tapi-tapian. Yang penting bantuin.
Jahat, nggak pece.
Hai cowok ganteng, pasti nungguin Tince.
Latihan, latihan. Ih, siapa mau latihan sama lo? Nggak mau.
Jangan tinggalin Eke dong. Eke kan bukan kucing garong.
Eka kurang apa, Glenn? Eka tuh cantik, ih.
Glenn, Glenn darling, ya di mana sih, Bo?
Eka mau jadi Juliet, ye.
Darling, di mana kamu?
Kamu jahat, Glenn.
Eke nyariinnya dari tadi. Ih.
Lu mau jadi Juliet? Lu jadi Julietnya si Lucky aja si Dengkul itu.
Jangan sama gue. Pergi.
Gue timpuk juga lu.
Dia suka musik nih.
Ah, Demokrat jangan-jangan nih.
Tapi bau, men.
Eh, gak apa-apa deh.
Gue kok di sini sih?
Gini nih ceritanya.
Gila, tampang alim begini nggak nyangka bisa jadi pembunuh berdarah dingin.
Untung gue gak kenal dia.
Coba kalau gue kenal dia, bisa dibunuh gue dari belakang pakai linggis.
Dikubur di depan halaman rumah dia. Kayak ayam.
Emang gua ayam dikubur sembarangan.
Jangan.
Lagi ke meluk-meluknya.
Iya bener sih, Glenn.
Wah, gawat. Dipeluk-peluk banci lagi.
Lo apain temen gue lo?
Gua hajar lu ya.
Gua makan lo.
Bulldozer apa manusia sih? Ah!
Kurang ajar lo.
Lu nggak diperkosa kan, Lem?
Glenn, bangun Glenn.
Wah, thank you banget loh.
Lu udah mau berkorban buat nyelamatin kehormatan gue.
Wah, makasih, makasih, makasih, makasih, makasih, makasih.
Lagian lo perut gue ditonjok-tonjok.
Ya anginnya keluar.
Gue akan ingat semua kebaikan lu untuk hari ini.
Ya, dan nanti kalau misalnya di ke depannya lu misalnya ada masalah apa-apa,
Lu perlu bantuan, lu nanya gue aja.
Gue pasti akan bantuin lo.
Gue utang budi sama lu deh.
Kalau gitu gue pinjam duit dong.
Eh, utang budi bukan utang duit.
Tapi men, gue lagi butuh duit.
Oke, kalau lu mau duit,
Lu kerja buat gue.
Tapi duitnya duluan nih.
Gue kasih lu duitnya dulu, nanti gue balik.
Nanti baru gue kasih tau lo apa yang lo harus lakuin.
Thank you banget sekali lagi.
Ini istri Mas Tarsan.
Sri kan sudah meninggal dunia.
Masa orang sudah mati kok masih bisa telepon?
Iya, sekarang kan teknologi udah canggih.
Terus hantu juga bisa nelpon.
Ah, gitu ya.
Terus mau kamu apa?
Ini nih, Mas. Nanti bulan purnama aku mau datang. Aku mau ngeliat Mas Tarsan, aku mau.
Nah, tapi Mas Tarsan harus siapin bunga tujuh rupa, harus siapin menyan, harus dupa.
Makanan dan duit 500.000.
Uang 500.000.
Hantu kok doyan duit, kok tahu duit?
Oh iya, soalnya di dunia hantu biaya gentayangan itu juga mahal tahu.
Gitu toh. Terus minta apa lagi, Sri?
Oh, iya, itu tapi aku mau yang siapin semuanya itu si Gatot.
tapi aku mau
Termasuk uang 500.000 ya, Sri.
Wah, gila, untung aja.
Bloon banget ya. Tapi nggak apalah. Untung gue ada bokap bloon.
Umur Babe dikit lagi, Ki.
Sekarang aja udah keblangsak, bagaimana nanti kalau nggak ada gue?
Mendingan mati bareng, Ki.
Lu setuju gak, Ki?
kurang aja kurang aja anak beresek
Kamu tuh gak tau malu banget sih.
Masa maunya sama tante-tante?
Bukan.

iya udah nanti simpen
wah otur yuk
gance kenceng sih waktu ini